Seperti yang saya katakan sebelumnya bahwa ini sepertinya kalangan milenial lagi menggebrak dunia pendidikan.
Terus perpolitikan dan lain sebagainya.
Seperti Menteri Pendidikan ya, ini Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim.
Mengunjungi SDN Gentong yang atapnya ambruk dan menewaskan dua orang.
Nadiem juga melayat ke rumah keluarga korban pada hari Kamis kemarin.
Ya, sementara itu Polda Jawa Timur akan mengambil alih proses penyelidikan insiden ambruknya atap SDN Gentong yang menewaskan dua orang.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim.
Mendatangi Sekolah Dasar Negeri Gentong, Kota Pasuruan, Jawa Timur pada Kamis sore.
Didampingi Kepala SDN Gentong, Nadiem meninjau langsung 4 ruang kelas yang atapnya ambruk dan menewaskan 2 orang serta belasan luka-luka.
Menanggapi insiden tersebut, Kemendikbud akan menerjunkan tim inspektorat untuk melakukan investigasi menyeluruh.
Guna mengungkap penyebab robohnya atap empat ruang kelas.
Nadiem berharap kejadian ini yang terakhir kalinya terjadi di tanah air.
Selain itu, keselamatan guru dan siswa di sekolah akan menjadi prioritas kementerian agar proses belajar berjalan lancar.
Tidak bisa saya terima. Harusnya ini kita melakukan hal yang lebih baik lagi dari semua pihak, baik dari pusat, pemerintah daerah, semua harus bekerja sama, gotong royong untuk memastikan hal ini tidak terjadi lagi. Karena keamanan murid, guru, dan orang tua itu harus nomor satu.
Usai meninjau sekolah ambruk, Nadiem kemudian melayat ke rumah Irsa, siswa yang wafat akibat tertimpa atap sekolah.
Di hadapan orang tua korban, Nadiem berjanji menuntaskan kasus ambruknya atap sekolah ini.
Setelah melayat ke rumah Irsa, Mendikbud juga melayat ke rumah Sevina Arsiwijaya.
Guru yang juga tewas saat mengajar tertimpa atap ruang kelas.
Sementara itu, Kepolisian Daerah Jawa Timur resmi
Mengambil alih proses penyidikan kasus insiden ambruknya bangunan SDN Gentong.
Empat saksi yang telah diperiksa Polda Jatim dalam kasus ini juga berpotensi menjadi tersangka.
Mereka adalah pejabat pembuat komitmen, panitia pelaksana pembangunan, kontraktor, dan dinas pendidikan.
Empat orang yang sudah dipanggil tidak menutup kemungkinan berubah status menjadi tersangka.
Karena hasil laboratorium forensik yang sudah kita.
Kita gelar, itu indikasi daripada penyimpangan-penyimpangan yang ada sudah kita temukan beberapa item.
Antara lain konstruksi, bahan, dan.
Konstruksi bahan dan materialnya.
Sebelumnya pada Senin 4 November lalu, atap SDN Gentong Pasuruan ambruk.
Dan menimpa puluhan siswa dan sejumlah guru saat jam pelajaran sedang berlangsung.
Akibatnya dua orang tewas dan belasan lainnya mengalami luka-luka.
Tim Liputan CNN Indonesia.